Abi, sehubungan dengan permasalahan yang sudah tadi kita bahas tentang beli mobil baru.
Dan sampean tadi menyebutkan Tony.
Yang mau kami pertanyakan,
Merek mobil dari negara manakah Tony itu deh ya?
Abi bingung deh ah.
Sepupuku yang lucu, imut, dan baik hati.
Dodo mau ke mana sih?
Kok barang-barangnya pada dimasukin ke dalam tas?
Iya kan, Dok?
Dina mau dong diajakin.
Emang Dodo mau ke mana sih?
Mau ke Taman Safari.
Itu makanya kenapa tadi waktu Zarina telepon.
Dado kedengerannya bete banget.
Sekarang Zarina tahu.
Pasti gara-gara nggak ada satu orang pun yang mau bantuin Dodo buat angkat barang-barang ini.
Ya kan, Dok?
Tapi sebentar, seperti biasa Zarina mau nanya lagi.
Kenapa ya Dodo mau pindah dari sini?
Gue lama-lama di sini bisa crazy tau.
Ini kan rumah kos-kosan, Dodo.
Bukan rumah sakit jiwa.
Lagian yang tinggal di sini semuanya lucu-lucu.
Aduh, Dodo sepupuku tersayang.
Jangan marah-marah dong.
Hah, Zarina tahu.
Untuk sementara, Dodo boleh tinggal di rumah Zarina.
Loh, emangnya kenapa si Dodo mau pindah?
Soalnya tiap kali Dodo ditanya, Dodo kenapa mau pindah?
Dua-duanya diem aja kayak orang stres gitu.
Jadi Zarina ke sini deh gantiin Dodo untuk pamit sama Oma.
Gak apa-apa kan, Om?
Pasti gara-gara si hantu brengsek itu.
Eh, di rumah ada hantu.
Berarti di kamar yang ditinggalin sama Dodo ada hantunya juga.
Enggak.
Maksudnya, ah itu.
Abi, makanya kalau dandan jangan separuh-separuh, pakai blush on dong.
Ah, Zarina tahu.
Pasti Abi yang ngajakin Dodo berantem, ya kan?
Jijai bajai, amit-amit, kecepak kecepuk, kecepak kecepuk, acuy.
Berantem sama Bagong.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Kok Abi jago banget sih?
Abi tahu ya kalau kemarin Dodo itu pulang dari Amerika ke Indonesia-nya.
Naik bajai, makanya lama banget.
Abis bertahun-tahun di jalanan.
Aduh, Abe emang jago.
Abi pasti peramal, ya kan, Mi?
Cek nggak nyambung.
Stres lu ya?
Kalau sama Abi pasti dikata-katain.
Kalau sama Dodo di sini pasti nggak asik.
Karena Dodo itu orangnya jorok.
Kalau bisa nggak usah sepupuan.
Jadi Om merasa bersyukur aja Dodo pindah, oke?
Si Kevin mana sih?
Jangan-jangan gara-gara amnesia dia.
Ngapa jalan ke sini lagi?
Moga-moga aja dia gak kenapa-kenapa deh.
Aduh, mendingan gue berdoa aja.
Karena saya cuma punya teman dia doang ya Allah.
Papi, Abi nggak mau sekolah. Apa nih? Cukup. Nih, nih, nih, nih, bawa ini. Nih, ngirit dikit daripada jajan. Bi, lu tuh.
Pakai seragam badut aja tak.
di sini bastard
aku nak rahit duit
Tuh kan papi, Abi nggak.
Pantes kan?
Mana ya? Kok nggak ada nih, tadi gue cari-cari. Aduh, kok dia nggak balik sama gue? Aduh, Om Anwar bisa ngegorok.
Gua nanti. Aduh. Abi. Tanya, mau tanya nih, kenal sama Abi nggak? Abi, Abi. Abi yang mana? Abi, Abi yang itu yang limited edition.
Abi, Abi masa nggak tahu Abi, Abi. Oh, Abi yang itu, yang setengah mateng itu loh. Iya bener. Kayaknya dia udah cabut.
Dari tadi deh. Hah? Cabut ke mana? Palingan juga ke mall. Aduh, buset tuh anak. Yaudah deh, makasih ya. Iya. Cabut dulu ya. Aduh, hati-hati ya.
Cing, hari gini masih sekolah, udah gak zaman. Daripada lu sekolah, mendingan tuh.
Duit lo tabung buat beli mobil. Yo.
Kalau lu punya mobil nih, semuanya bisa lo gaet. Iya nggak? Laki, cewek, semua bisa. Sekolah itu.
Nothing, Bi. Kalau sampean punya mobil, sampean tuh bisa itu tuh. Nah, di dalam.
Mobil juga bisa guncang-guncangan, ya, kan begitu? Inul kali ah, guncang-guncang.

Di sana banyak gajah yang lagi nganggur.
Ih, jangan cari gara-gara ya. Tita ada di sana nggak?
Nggak ada. Barangkali dia lagi tur di Taman Safari untuk nyari gajah buat kamu.
Pokoknya nanti kalau ada Tita di sana, suruh telepon ke rumah. Cepetan.
Abi, sehubungan dengan permasalahan yang sudah tadi kita bahas tentang beli mobil baru.
Dan sampean tadi menyebutkan Tony.
Yang mau kami pertanyakan,
Merek mobil dari negara manakah Tony itu deh ya?
Apaan sih? Abi bingung deh ah.
Bego deh, terdakwa bingung.
Berani-beraninya lo bolos ya.
Mau gue beliin Om Anwar apa?
Tita, jangan dong Tita.
Oke, tapi ada syaratnya.
Syaratnya apa, Tita?
Pilih duitnya diambil, apa dibilangin ke Om Anwar?
Ya, ya. Ambil uang Abi deh.
Tony, kenalin ini kakakku yang baru pulang dari England.
Bentar, Bang. Lis, Lis. Bener-bener, Lis, gue yang kemarin minta maaf banget ya.
Sekali lagi lu mainin perasaan adik gua.
Abi, sampean ini udah nggak punya duit.
Saya juga ndak punya duit.
Si Aldo juga ndak punya duit.
Apalagi si bawang merah yang bau busuk ini juga nggak punya duit.
Aduh, pertanyaannya begini.
Abi juga nggak tahu.
Abi, atas keputusan majelis dan Undang-Undang 37.
Demi menyelamatkan perkumpulan kita ini, kami sudah memutuskan.
Kalau saudara Abi kita gadaikan.
Tony, engkau telah menyelamatkan hidup Abi.
Eh, lu pulang lu ke mana aja gue cariin di gerbang sekolah nggak ada.
Ternyata lagi ngetem di sini.
Eh, kalau Om Anwar tahu lu bisa digorok.
Abi nggak mau pulang.
Takut. Takut sama Mami.
Pulang habis.
Eh, nggak mau.
Kalau gue gendong, gue laporin ke Om Anwar nih.
Teman-teman, Abi pulang dulu ya.
Minum siapa yang bayar?
Main nyelonong seenaknya aja.
Kagak ngehargain gue.
Kamu siapa, siapa? Gue ini orang yang diberi kepercayaan.
Hak penuh untuk menguasain rumah di mari.
Maksudnya pembantaian kan?
Nyonyor lu ya.
Lah, ini rumah nenekku.
Gak sopan banget sih.
Dari tadi diketak-ketok bukan dibukain.
Kok imut banget sih.
Mak Imut, Mak Imut.
Lu kata gua semut.
Kagak nahanin sama ABG zaman sekarang.
Kagak ada akhlaknya.
Selamat siang.
selamat siang om
Dasar anak badung.
Tita, Tita, jangan nangis.
Om beliin permen.
Yang banyak ya, Om ya.
Ya, yang banyak.
Tapi sebaiknya kamu telepon dulu mama ke rumah.
Mama tuh orangnya sok sibuk.
Abi lagi di mana, Om?
Bi, angkat dong marbelnya yang benar.
Pemalasan banget jadi orang.
Tony kan sama Papi udah dikasih duit buat fitness.
Kok pintasnya di sini sih?
Ntar lu kalau dibawa ke tempat fitness malu-maluin lo.
Kalau nggak gue kasih kecoa nih.
Kurang ajar lo.
Makanya lo latihan yang bener dong, angkat.
Yeee, meringis gitu mukanya.
ih lo keterlaluan
Ah, Tony. Gitu dong. Lu tuh kalau fitness kayak di TV-TV orangnya pada senyum semua.
Ini yang bener, ngapain lu begitu terus bau keteknya?
Dari tadi gue panggilin gak ada yang nyaut sih.
Ganteng juga lo.
Dia baru tahu kalau gue ganteng, Bi.
jestem atau ini bisa